Apa pun yang ada urusannya sama Sulam, otomatis gue pasti terlibat dong. Oh, terlibat.
Ngegantiin? Bukan itu, Mut. Maksud gua terlibat membela Kardun supaya dia dapat.
Haknya dong. Kalau kagak, lu kan tahu sulamnya orang pinter, bodohin orang kecil. Hehehe, kagak kebalik.
Maksud lo? Bukannya abang sama Mpok suka ngebodohin orang kecil. Buktinya warisan ayah sampai sekarang.
Kagak dikasih-kasih. Heran gua malu ya. Otak lu tuh warisan doang. Ya, Pok, yang namanya warisan.
Itu hak aye, sampai kapan pun aye gugat. Sampai kapan juga gua kagak bakalan kasih sama lo. Siap-siap.
Aja ya, keluarganya Haji Muhyiddin. Gue recokin tiap hari. Dasar tikus dapur. Udah.
Juta? Gede banget, Bang. Siapa dulu dong, Kardun. Minta duit ganti rugi.
Juta, dibayar 2 juta, sisanya 8 juta. Bang, berarti gue boleh dong minta buat.
Beli lebaran. Buat apaan lu? Iya, buat beli baju lebaran anak-anak, Bang. Sama gue juga.
Buset, si Neneng puasa baru satu hari udah mikirin Lebaran. Ya lu gimana sih, Bang? Kapan lagi coba gue bisa
Sari-sarinya kan kagak pernah kan? Iya juga ya. Anak ketabrak dapat untung
Jadi belanja deh. Iya, asik. Sekarang kita ganti baju, kita pulang, kita habis ini belanja buat lebaran. 8 juta, 8 juta. Bangun, bangun, ganti baju.
Si Rumana pulang nih gue bakal omelin dia. Bener-bener gak mikir tuh orang.
Bisa-bisanya buka puasa pertama kagak sama keluarga sendiri.
Coba aja lihat. Dia belain orang luar. Tuh si Sulam dia belain.
Kita di sini coba lihat cuman makan ginian nih, mie dodol.
Ye, bukannya bersyukur dimasakin. Masih aneh genumel aja.
Walaupun mie goreng, namanya rejeki nih, Po, harus disyukurin.
Ini rezekinya rezeki seret, tahu nggak lo?
Daripada nggak dimasakin.
Puasa gue seharian, makannya cuma ginian doang, sama air.
Perih nih tau gak perut gue.
Perian gue liat muka lo, gue jadi sewot tau gak?
Bukannya bersyukur, malah muka aye disela-sela.
Gue denger denger si Kardun dapet 10 juta ya.
Ya, namanya orang bloon, mau aja dikasih 10 juta.
Tanya gue kayak dulu.
Padahal udah gue suruh minta 20 juta.
Eh, terima 10 juta, perasaannya sudah miliaran.
Ya susah, Bah.
Namanya juga uratnya urat miskin. 10.
Juta tuh dia udah anggap wah.
Namanya ganti rugi.
Dapat aja udah syukur.
Yang penting bisa berobat, beres.
Mon, kerugiannya kan bukan yang ditabrak doang.
Orang deketnya juga ada ruginya.
Cuman kesenggol motor aja.
Sampai 10 juta tuh.
Buat biaya berobat.
Emang otaknya si Kardun aja atau pemeres tuh.
Lagian urusannya apa sama abang?
Ngurusin anak Kardunnya ketabrak.
Lu tau kan, gua sama si Sulam tuh gimana?
Atau gonggong atau ngeong.
Itu lu paham tuh.
Jadi lu juga kudu paham dong.
Apa pun yang ada urusannya sama sulam.
Otomatis gue pasti terlibat dong.
Oh, terlibat ngegantiin.
Bukan itu, Mut.
Maksud gue terlibat membela Kardun.
Supaya dia dapat haknya dong.
Lu kan tahu sulamnya orang pinter.
Bodohin orang kecil.
Kagak kebalik.
Suka ngebodohin orang kecil.
Buktinya warisan ayah.
Sampai sekarang kagak dikasih-kasih.
Heran gue malu ya.
Otak lu tuh warisan doang.
Yang namanya warisan tuh hak aye.
Sampai kapan pun aye gugat.
Sampai kapan juga gua kagak bakal.
Siap-siap aja ya.
Keluarganya Haji Muhyiddin.
Gue recokin tiap hari.
dasar gitu sedapur

Mau nanya.

lagi di azadziyah
Zakaria.
Mudah-mudahan Ustadz Zakaria di sana ibadahnya khusyuk.
Kan katanya kalau puasa di sono pahalanya dobel-dobel.
Amin ya robbal alamin.
Itu emang udah cita-citanya Abi.
Pengen saum di Mekah.
Alhamdulillah diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan alhamdulillah ya Umi ya.
Doa Ustadz diijabah sama Allah.
Kita juga semua seneng, Yan.
Allah itu emang amat penyayang sama umatnya, Umi.
Asal kita doanya sungguh sungguh, pasti doa kita bakal diijabah.
Gak bakal Allah bikin umatnya putus asa.
Si Sulam juga tuh.
Insya Allah kesampean punya anak.
Semoga engkau mendengarkan doaku berjodoh dengan Rumana. Rum. Iya, Cing. Kita
Ya Allah, terima kasih atas kesempatan yang indah yang Engkau berikan padaku dan juga Bang Robi.
Kalau kita berdua udah putus, tapi Rum masih merasakan cinta yang kuat dari Bang Robi. Waduh.
Bahagia banget kayaknya kalau ada laki-laki yang bisa dapetin Rumana jadi istrinya.
Rob, kalau lo cinta sama si Rum, lo kudu perjuangin sampai lo dapetin tuh si Rumana.
Insya Allah, Cing. Kalau memang Rumana jodoh Robi, semuanya akan terwujud.
Lu salah. Jodoh itu juga harus.
Diperjuangin, diusahain. Jangan sampai lepas begitu aja.
Persis kayak emak.
Ya, kalau gue mah netral aja, Rob. Kagak mihak sono, kagak mihak sini.
Tapi kalau ada keluarga yang senang, gue kan ikut senang.
Kalau lo senang ya gue ikut senang juga.
Iya sih, Cing.
Maju terus, pantang mundur.
Bagus lo ya, ini hari baru pulang dari mana aja lo ngayap, ha?
Habis diapain lo sama keluarga Sulam sampai lupa pulang, ha?
Pasti nih dia diamprokin lagi nih sama si Robi nih.
Lo lihat aja ya, sampai lo kejadian lagi sama si Robi, biar Umi masih kurang sehat badan Umi.
Umi tetep kagak setuju.
Astagfirullahalazim, Umi. Istighfar, Mi. Ini tuh bulan Ramadan. Umi jangan mentingin amarah aja dong.
Ganjen bener pakai ke rumah sakit segala.
Ingat ya Rum, Umi sama Abah nih cuma setuju sama Rahmadi.
SH. Titik. Umi tenang dulu dong, Umi. Umi tuh kenapa marah-marah sih?
Bulan Ramadan ini Umi isi dengan emosi.
Ingat, Mi, untuk bisa ketemu bulan Ramadan ini adalah berkah buat kita.
Tentu kan tahun depan kita bisa ketemu lagi sama bulan Ramadan.
Jadi lo nyumpahin Umi biar mati, biar Ramadan tahun depan nggak ketemu lagi, begitu?
Astagfirullahaladzim. Umi, maksud Rum tuh bukan gitu, Mi.
Iya, lu yang ngomong begitu barusan. Iya kan, Mbah?
Dasar anak nggak tahu diri lu, Rum. Durhaka nyumpahin orang tua.
Demi Allah, Bah. Rum sama sekali gak nyumpahin Abah sama Umi.
Pinter ngeles lu ya selama bergaul sama si Sulam.
Serah Umi deh. Sekarang Rum buru-buru mau pergi terawih.